Lebih dari 20 ton daging sapi hasil sitaan akan dibagikan kepada fakir miskin di kawasan Jakarta, Jawa Barat, dan Banten.
Daging sapi asal Australia senilai hampir 400 juta rupiah disita kantor Bea dan Cukai Tanjung Priok pada 30 Mei lalu.
Kementerian Keuangan melalui kantor Bea Cukai bekerjasama dengan Kementerian Sosial dan Kementerian Koordinator Pembangunan Manusia dan Kebudayaan.
Menghibahkan total 21,8 ton daging sapi untuk dibagikan kepada fakir miskin Kamis siang.
Daging disita dari importir PT SNJ dan PT ABU yang melanggar ketentuan ekspor impor hewan dan produk hewan.
Daging sapi dengan nilai 393 juta rupiah ini sudah mendapatkan label halal dari higienis serta layak dikonsumsi dari Badan Karantina.
Kita akan menghindarkan 21,8 ton daging yang bisa dicegah atau daging yang disita oleh bea cukai karena ada masalah-masalah tertentu yang tidak sesuai dengan aturan aturan yang ada.
Bea Cukai Tanjung Priok masih menyimpan 7 kontainer berisi 163 ton daging sapi yang disita pada 21 Juni lalu.
Rencananya daging sapi beku ini akan dilelang dan pemenang lelang harus menjual daging tersebut dengan harga